Ketua MPR Bambang Susatyo turut prihatin dengan kejadian ledakan bom bunuh diri di Mapolrestabes Medan pada Rabu pagi.
Menurut Bambang, hal ini masih menjadi PR besar bangsa Indonesia untuk bersama mencari jalan keluar terkait paham kebangsaan berbasis filosofis Pancasila.
Menjadi salah satu PR besar yang harus kita jawab dan harus kita carikan jalan keluarnya tentang paham kebangsaan kita dan kesadaran kita dalam berbangsa dan negara dengan berbasis filosofi Pancasila.
Kita belum dapat laporan dari pihak keamanan, saya sudah kontak tadi Wakabid Intelkam, apakah itu bom bunuh diri atau bom bunuh orang.
Ini yang masih kita gali karena objeknya atau pelakunya adalah ojek, Gojek bisa saja dia hanya menerima titipan lalu diledakkan dari jarak jauh.
Ini masih dalam penyelidikan, tapi kami turut prihatin dan tentu saja berduka cita terhadap apa yang terjadi di Kapolrestabes Medan, dan ini melukai hati kita sebagai bangsa.
Masih ada saja orang yang ingin melukai.
Orang lain atau melukai dirinya dengan tujuan yang saya juga tidak tahu apa tujuan akhirnya gitu.